Ini tempat saya.
Yang barusan siapa, Cek?
Yang mau ngelamar kerja udah datang.
Ya udah, kamu interview.
Saya tanya apa aja, Kang?
Kamu tanya pengalamannya.
Kamu jelaskan pekerjaannya.
Dia sanggup atau enggak.
Terus kasih tahu.
Gajinya berapa, Kang?
Satunya 2.000.
Kalau udah deal.
Suruh ketemu Serena.
Serena yang datang ke kantor.
Atau dia ketemu Serena.
Terserah mau ketemu di mana.
Biar Serena nanti yang ngarahin detailnya.
Apa yang harus dikerjakan.
Ada lagi yang mau kamu tanya?
Neng mau berangkat.
Nggak boleh main dulu.
Mau main ke mana?
Ya udah nggak usah main.
Neng perlu bergaul, Pak.
Kalau nanti ada yang mau ngajak kamu main.
Mau main ke mana sama siapa?
Ya.
neng mau main kemana
neng mau main kemana
neng mau main kemana
neng mau main kemana
neng mau main kemana
neng mau main kemana
neng mau main kemana
neng mau main kemana
neng mau main kemana
Salam.
neng mau main kemana
neng mau main kemana
neng mau main kemana
neng mau main kemana
neng mau main kemana
neng mau main kemana
Makan sekarang?
Kamu mau ke kantor atau Irin yang nemuin kamu?
Mau janjian di mana?
Saya ke kantor aja.
Saya siap siap dulu, langsung pergi.
Mau lihat tempat parkir?
Kamu gak takut?
Lihat dari jarak jauh.
Gimana? Ada yang datang buat parkir?
Kamu boleh pulang dulu.
A, ada orang yang parkir. Ya, Siapa? Nggak kenal. Kamu di mana? Dekat parkiran. Saya ke sana.
Dari tadi nggak ada yang parkir? Nggak ada.
kan cecep dimana
Ada Teh Serena mau ketemu Kang Cecep.
Teh Serena mau apa?
Kan tadi kamu udah bilang sendiri.
Teh Serena mau ketemu Kang Cecep.
Maksudnya ketemu Kang Cecep mau apa?
Buatin minum, terus anterin.
Biar kamu denger.
Ah, kopi dua.
Dari pagi nggak ada yang markir.
Sekarang bos di mana?
Di tempat kita biasa markir.
Kopinya udah diseduh.
Belum, kopinya baru dimasukin ke gelas.
Sudutnya nanti aja.
Saya mau pergi dulu.
Dikuasain orang lagi.
Kita ke parkiran.
Ini tempat saya.
Ini teh manis buat Teh Serena.
Kan belum disuruh.
Saya habis nganterin minum buat Teh Serena.
Langsung diusir sama Kang Cecep.